Kisah fiksi penganiayaan Ratna Sarumpait memantik perdebatan soal dugaan propaganda kebohongan yang digunakan kubu Prabowo Sandi.
Dalam kampanye Pilpres 2019, perdebatan ramai di media sosial.
Kami hadirkan malam ini di studio. Sudah bergabung bersama saya di samping kiri saya ada Bang Ruhut Sitompul.
Anggota Bravo 5 tim pemenangan Jokowi Maruf.
Bang Ruhut, selamat malam. Malam.
Terima kasih sudah hadir di sini. Jauh-jauh dari luar kota, terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian juga ada Mustafa Nahrawardaya, Bang Tova.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Direktorat Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, dan juga ada Mas Adi Prayitno, Akademisi Ilmu Politik UIN Syarif Hidayatullah, Jakarta.
Halo Mas Adi, selamat malam.
Halo Mbak Putri.
Terima kasih sudah di sini.
Bang Tova, Bang Ruhut, terima kasih sudah hadir di sini.
Perdebatan di media sosial mungkin kita pindahkan ke sini supaya jelas dan gamblang gitu ya.
Sekarang malam ini sudah biru-biru nih nuansanya sama.
Sama kita, satu tim ini.
Saya harap tidak terlalu panas perdebatannya.
Bang Ruhut, tapi pertanyaan besarnya mengapa bisa sampai ada tudingan, tuduhan?
Bahwa kemudian ada propaganda?
Udahlah, kalau kubu Pak Tova kita nggak usah lawan lah.
Kaitan dengan mencari kebenaran.
Jadi benar aja terus.
Tapi udahlah, ini sebenarnya udah di ranah hukum, polisi sudah bekerja, kita ikutin aja lah.
Kalau saya itu.
Tapi bagaimanapun kan dari kubu Jokowi Maruf tadi kemudian Mas Budi Mas Jatmiko.
Sayang tidak bisa hadir di sini. Kemudian yang mengatakan ada dugaan propaganda, ada.
Ada dugaan ini sengaja.
Supaya karena bagaimanapun melihat yang diuntungkan sekarang adalah kubu Jokowi Ma'ruf.
Wah, itu superwoman loh kalau untuk yang aneh-aneh. Ya.
Tapi sepandai-pandai tupai meloncat, jatuh juga.
Jadi udahlah.
Sampai dikatakan, wah akibat itu dia jadi takut. Ya.
Jadi Bang Ruhut dari awal juga sudah mengaku bahwa ini pura-pura.
Kalau dari awal Bang Ruhut melihat informasinya.
Dari awal yang katakan ada informasi soal dugaan penganiayaan.
Bang Ruhut sudah curiga.
Saya udah awal, tunggu kalian.
Ada di Twitter saya jelas saya katakan.
Saya sebut tuh nama-nama yang orasi galak-galak itu.
Kan udah rahasia umum.
Waktu mendengar ya peristiwa.
Yang hoax ya dari Ratna Sarumpaet yang cantik jelita itu.
Marah semua kan.
Dari kubu sebelah.
Dari tetanggaku, marah semua kan.
Tapi ngeri juga loh.
Yang marah itu Pak Prabowo. Ya.
Yang marah itu didampingi oleh Pak Amin Rais.
Ada ketua Pak Joko.
Ada yang lain-lainnya.
Udah itu belum lagi yang di luar ikut marah-marah.
Aku kira tadi sama Ferdinand Hutahaean.
Kalau dia ada ini baru seru.
Udah itu ada Hanum Rais ya.
Belum lagi Fadli Zon.
Belum lagi sama Fahri Hamzah.
Aku maunya ketemu sama yang marah-marah ini.
Biar aku ceritakan.
Kenapa Bang Tova kurang marah memangnya?
Tova enggak.
Karena itu aku kaget.
Kenapa kau masih Tova?
Tofa dalam hal ini.
Dia nggak ada komentar.
Taunya sekarang gua sama Tova.
Tos, tos, tos. Jadi nggak rame.
Tapi bagaimanapun kan sekarang setelah ternyata setelah ini sudah diproses hukum, yang menyebarkan, yang membuat kebohongan juga sudah diproses hukum.
Tapi ternyata masih belum selesai eksesnya.
Bahkan memang ada tudingan yang memang kembali mengarah kepada kubu Anda.
Ya, sebenarnya secara garis besar kita semua itu tertipu sebenarnya.
Kalau kita tidak semua tertipu, tentu sebagian sudah sadar di awal sebelum Ratna Sarumpait itu jumpa pers.
Buktinya semua ramai kan setelah jumpa pers kan.
Waduh, ternyata kita ketipu.
Bahkan seorang Rizal Ramli saja yang dia juga tidak mendukung yang mana yang nggak jelas ketemu juga.
Akhirnya minta maaf lah di Twitter kan.
Banyak orang mengaku ketipu oleh saudari Ratna Sarumpait yang cantik jelita tadi.
Kemudian sadar, oh kita tuh jadi korban penipuan semuanya.
Oleh karena itu kenapa kemudian orang menghubung hubungkan atau tampaknya orang mengatakan begini demikian.
Ini anu kubunya Prabowo Sandi ini memanfaatkan gitu.
Kita pun juga bingung.
Lalu saya menjawab.
Bang abang saya ini, kenapa kok kemudian Prabowo, Amin Rais, Hanum kok tiba-tiba cepat sekali merespon?
Bahkan kemudian jumpa pers.
Inilah kecintaan Pak Prabowo terhadap tim sesnya.
Ketika laporan dalam keadaan babak belur.
Apa mungkin kemudian kamu tuh visum dulu lah.
Lapor polisi dulu lah.
Ya, respon cepat itulah bukti seorang calon pemimpin itu cintanya seperti itu.
Ini kita di Indonesia negara timur ya, dengan hatinya.
Lalu mengunjungi, bertanya.
Nah, sekarang kalau yang bersangkutan mengaku begitu.
Karena sudah belasan tahun akrab beliau itu.
Pak Prabowo dengan siapa si cantik jelita Ratna Sarumpait.
Tentu secara kemanusiaan responnya bukan respon formal.
Kamu visum dulu, kamu lapor dulu, kamu.
Karena kondisinya saat itu wajahnya memang babak belur.
Tapi memang cinta itu buta berarti ya, Bang Taufik?
Ya, cinta sebetulnya begitu.
Ini cita-cita dalam politik juga begitu.
Karena bisa ketipu karena memang banyak pertanyaan di luar sana.
Kok bisa sih seorang Prabowo Subianto?
Dia lama bergerak seorang mantan tentara.
Kemudian pasti tahu kronologi dan segala macam.
Dan pasti melihat ada.
Ini perlu saya jawab.
Jangankan Pak Prabowo, Pak Wiranto saja.
Pak Wiranto saja ketika di Palu juga ketipu informasi kok.
Nggak ada penjarahan tuh.
Pak Wiranto mantan tentara juga, Panglima TNI juga.
jadi pak wiranto menggigit
Pak Wiranto pun ketipu juga informasi.
Padahal ada penjarahan video di mana-mana.
Ini maksudnya kemanusiaan, sisi kemanusiaan.
Ketika dalam kondisi di Palu itu.
Dia lagi sedih.
Lalu masa saya nunggu laporan polisi dulu deh.
Untuk mengatakan ada penjarahan.
Begitu juga ketika dalam aura politik seperti ini.
Bu Ratna Sarumpait yang sudah belasan tahun kenal.
Nggak mungkinlah secara formal mengatakan.
Kamu visum, kamu lapor polisi dulu.
nanti kalau udah laporan polisi saya baru jumpa pers
Nggak begitulah.
Nah, namanya kalau saya misalkan saat ini.
Saya tiba suatu hari datang ke Bang Ruhut nih.
Pak Ruhut, saya dipukulin orang ini.
Wajah sabab.
Kira-kira gimana Bang Ruhut kalau didatangi Bang Taufan?
Udah lama kenal.
Aku sudah bilang.
Kalau kubu sebelah itu mencari pembenaran.
Apalagi dimasukkan kepada Palu yang lagi bencana alam.
Begitu juga Donggala dan Sigi.
Ini betul-betul beda.
Masalahnya janganlah kita lihat case per case.
Tapi case ini, itu yang saya katakan ya.
Sebenarnya saya maunya nih ketemu.
Karena mereka pada dilaporin ini.
Karena banyaknya yang cinta dengan Pak Jokowi.
Dan sebelumnya coba ya kita pikirkan dulu.
Seorang Jokowi kan akhirnya.
Semua maki-maki dia.
Padahal itu simbol negara loh.
Itu presiden kita loh.
Kok itu betul?
Kok mudah sekali bisa percaya dengan hal gitu-gitu.
Itu yang saya katakan tadi.
Jangan cinta buta maksudnya.
Jangan cinta buta.
Sudah itu.
Itu buat kedua kubu.
Tidak hanya kubu Prabowo Sandi saja.
Kita negara hukum.
Kalau saya kembali.
Kita negara hukum aja kok.
Polisi sudah bekerja.
Ya.
Dan sebenarnya polisi bekerja setelah dia mengaku loh.
Nggak mungkin juga sebelum udah bekerja.
Tapi kan nggak tahu.
Tiba-tiba ya dia melakukan kebohongan.
Wah, baru semua sadar.
Ini jangan ya.
Kan sekarang ini mudah aja kok.
Yang jadi masalah apa nih?
Jadi belum cukup itu?
Hukum itu bukan hanya milik Ahok.
Bukan hanya milik orang-orang lain.
Yang patuh dengan hukum.
Hukum ini milik kita semua.
Eh, giliran kalau kita.
Kalau kita sudah minta maaf.
jadi kemarin itu
Ya biarlah proses hukum berjalan.
Kemarin itu saya ditanya di sebuah stasiun televisi.
Tanggapan Anda pertama kali.
Anda katakan untuk kasus Ratna itu apa?
Saya katakan saya terima kasih pada Ratna.
Banyak sekali para pembohong di Indonesia itu.
Nggak mau mengakui kalau dia berbohong.
Dengan sangat cepat hanya hitungan hari.
Dia langsung mengaku.
Itu pembohong paling hebat.
Saat ini karena berhasil menggoncangkan seluruh Indonesia.
Banyak sekali orang bohong-bohongan sampai sekarang itu.
Kapan mereka mau mengaku?
Kapan mau mereka mau declare?
Ratna ini berani.
Meskipun ada yang bilang.
Kan dikejar polisi.
Ya, polisi telah membocorkan penyelidikan mereka.
Melalui beberapa lembar slide itu.
Kemudian menyebabkan Mbak Ratna itu nggak bisa ke mana-mana.
Seandainya seluruh kasus itu dilakukan seperti itu.
Dibocorkan dulu penyelidikannya ke media sosial.
Terduga-terduga ini nggak berani berkutik.
Seperti Mbak Ratna ini coba.
Kasus ulama-ulama itu.
Kalau penyelidikan dibocorin dulu seperti ini.
Berhenti itu kejadian.
Nggak akan lanjut lagi.
Tapi kok ini cuma Ratna Sarumpait sang jelita.
Semua orang berbohong.
Itu kalau cari pembenaran mereka paling jago.
Tapi kita berterima kasih kita punya TNI.
Yang kuat sebagai stabilitas.
Kita punya polisi sebagai Kamtibmas.
Kebayang itu ulah si cantik jelita.
Apa yang terjadi?
Si cantik juga.
Waduh, bisa mendampingi, inilah saya dokter.
Taunya dokter gigi.
Eh Ratna, ingat nggak gara-gara kau?
Saya ini besar di Bandung.
Suku Jawa Barat itu, orang Sunda itu paling lemah lembut.
Kejadian di Bandung.
Orang Bandung nggak begitu.
Orang Bandung itu paling baik loh.
Ini dia Cut Nyak Dhien.
Saya juga kecil dibesarkan di Aceh.
Cut Nyak Dhien itu pahlawan nasional.
Mencari pembenaran itu hati-hati.
Masyarakat itu euforia terlalu tinggi memang ya.
Tidak hanya siapa namanya Ratna Sarumpait.
Dianggap seperti siapa?
Cut Nyak Dhien.
Itu masyarakat terlalu euforia.
Presiden sampai dengan nabi.
Kan ngeri juga, Bang.
Presidennya bapak rakyat.
Tapi beda dengan Nabi, Bang. Dengar, dengar.
Suara rakyat, suara Tuhan.
Suara rakyat, suara Tuhan.
Beliau sahabat rakyat dan bapak rakyat.
Betty rada beda-beda tipis.
Disamakan Cut Nyak Dhien dengan pembohong.
Itu tadi dia katakan.
Itu bukan hanya berbohong.
Kalau semua mengaku.
Buktinya baru satu Ratna Sarumpait.
Ini pakar hukum nih.
Ini sahabat kami orang-orang hukum.
Mesti ada dua alat bukti yang kuat.
Lebih dari dua alat bukti.
Terimalah nasib kau, Ratna Sarumpaet.
Apa yang sekarang bergulir?
Adagium bahwa kebohongan yang ditanam terus-menerus.
Kemudian akan menjadi kebenaran.
Itu yang mungkin sedang digunakan sekarang.
Kalau Bang Ruhut dan Bang Nara itu sudah ketemu.
Diskusinya sebenarnya sudah selesai.
Saya menambal kekurangan yang masih belum disampaikan sebenarnya.
Sebenarnya kalau saya melihat ada beberapa hal yang bisa dinarasikan.
Terkait soal dugaan.
mbak ratna sarumpahit
Mbak Ratna Sarumpait.
Kita tahu beliau ini adalah aktivis yang bukan hanya kali ini saja.
Tapi cukup malang melintang sejak zaman Orde Baru.
Jadi orang bertanya-tanya apakah kebohongannya ini alamiah atau tidak.
Untuk apa berbohong dalam konteks ini?
Toh dia adalah pemain lama.
Dan nggak mungkin mempertaruhkan kredibilitasnya yang sudah bangun sepanjang dia hidup.
kemudian hanya untuk suatu hal yang iseng mungkin
mungkin untuk suatu hal yang sensasional

Mungkin untuk suatu hal.
mungkin untuk suatu hal yang menarik
mungkin untuk suatu hal yang menarik

Karena Mbak Ratna sudah mendapatkan itu semua.
Populer, hebat, dan diakui oleh banyak orang.
Jadi wajar kalau kemudian ada orang yang menduga.
Jangan-jangan ada sesuatu.
Bahasa Arabnya mungkin ada syai'un syai'un.

mbak ratna apakah kebohongan ini alamiah atau tidak
Itu kalau melihat aktor.

Cukup jauh dari itu, disambutlah kira-kira.
Dengan kubunya Bang Nara.

populer hebat dan diakui oleh banyak orang
jadi wajar kalau kemudian ada orang yang menduga
jangan jangan ada sesuatu

nah itu kalau melihat aktor

disambutlah kira kira dengan gubunya bang nara
Sesuatu yang behind.
menyatakan bela sungkawa dan semacamnya

dan di sini juga ada yang berdekatan

Serempak dilakukan oleh orang yang sama, seiringan dan sejajar, kan begitu. Apalagi misalnya di luar.
Kubunya Bang Nara ini nyaris tidak ada orang yang menyatakan bela sungkawa. Bang Luhut belum ada.
Teman teman tim sukses Jokowi juga belum ada dan semacamnya. Apalagi misalnya ditegaskan dengan.
Waktu konferensi pers Mbak Ratna bahwa dia dibisiki oleh setan. Nah, nanti proses hukum itu harus.
Dibuktikan. Setan itu siapa sebenarnya? Makhluk haluskah atau makhluk yang tampak? Ini perlu.
Di-clearkan. Jadi polisi harus menjelaskan siapa setan itu. Itu menjadi tugas polisi.
Sekarang. Apalagi misalnya yang keempat yang ingin saya tegaskan bahwa terkait dengan propaganda ini.
Memang kita baru menemukan bahwa polisi bergerak cepat saat ini, detail, sistematis, akurat gitu ya.
Dalam waktu yang cukup singkat, seakan akan memang ini bukan suatu hal yang alamiah dan kebetulan.
Ada manifest yang sebenarnya tidak terbaca secara umum yang bisa ditangkap oleh saya yang hanya.
Melihat dari jauh, ini pasti ada permainan di lingkuran ini.
Sebab itu Bang Ruhut sama Bang Narai sebenarnya nggak mau jujur sebenarnya apa yang terjadi.
Misalnya, itulah yang kemudian diduga oleh beberapa orang. Maka muncul ada kaitan-kaitan ini propaganda.
Mungkin karena terkait dengan tim suksesnya Pak Prabowo yang mengimpor dari luar segala macam.
Upaya upayanya hampir sama, mirip narasinya, memang terkesan mau flying victim kan, kira kira begitu, Mbak.
Ala kulihal memang itu yang terjadi. Oke, pertanyaan masih yang sama. Playing victim itu masih laku nggak?
Laku, laku, laku, laku sekali sampai sekarang. Kalau Jadi korban gitu ya?
Betul, kalau nggak laku ngapain ada pola pola yang memang secara tampak.
Terjadi belakangan. Oke, benar nggak sih ada yang diimpor? Nanti saya konfirmasi ke Bang Tova ya.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi saya menyambung yang disampaikan oleh Mas Adi.
Ada dugaan kemudian ada tim sukses yang diimpor dari luar negeri, Rusia lah katakan.
Ini menunjuk semua kepada tim Prabowo Sandi.
Saya kira untuk semua tim ses itu ingin mencari pola yang sebaik baiknya.
Entah itu dalam negeri, luar negeri dan sebagainya, itu sudah biasa lah.
Dan pemilu 2014 kan sudah ditulis di media.
Pemenang ini juga mengambil dari mana tim dari Amerika juga begitu.
Dulu Pak SBY juga ditulis ngambil dari tim mana luar negeri itu kan biasa aja kalau soal itu.
Jadi ada ya, yang impor ada memang?
Saya kurang tahu sampai hari ini, saya belum dapat informasi itu.
Semoga nanti lain waktu bisa saya informasikan.
Tapi itu wajar kewajaran.
Semua tim ingin yang terbaik.
Soal luar negeri, dalam negeri.
Kan semua manusia yang, oh kita ada yang kuliah keluar negeri nanti persoalkan juga nanti kan.
Jadi biasa-biasa aja.
Yang jelas ini sebenarnya.
Kita semuanya korban.
Jadi kami itu semua ingin ya.
Namanya juga kita korban kan. Kita korban.
kita sebenarnya nggak tahu
Katakanlah apa, playing victim.
Sebenarnya yang playing victim kan Ratna Sarumpaet.
Masa sebuah korporasi playing victim, betapa bodohnya.
Kan kita tahulah kalau misalkan ada dugaan.
Kayaknya yang rancang ini tim ses nih.
Masa kita nggak ngerti di situ ada CCTV.
Dia ada di rumah sakit yang sangat mentereng di Jakarta.
Tidak mungkin melakukan.
Intrik-intrik yang sebodoh itu.
Kalau mau kan dirancang yang serapi mungkin.
Nah, itu yang punya alat yang memiliki SDM ini kan.
Kalau Pak Prabowo nggak punya.
Oleh karena itu kemarin saya ditanya.
Kok dia nggak tabayun dulu ke Ratna Sarumpait?
Bener nih kamu dikebukin.
Ya, maka dalam pertemuan itu Ratna mengaku iya.
Maka dari itu saya bilang semuanya.
Kalau kita udah tahu ketipu terus ngomong ke publik.
Bahwa Ratna Sarumpaet itu sebenarnya bohong, tapi saya omongan itu benar.
Ya enggak toh.
Tidak mungkin begitu.
Jadi hoax itu ada dua.
Sesuatu yang ada dikatakan tidak ada.
Yang kedua adalah sesuatu yang tidak ada menjadi ada.
Maka tadi saya katakan yang kasus Palu Bang, yang ada.
Yang tidak ada dikatakan ada.
Yang ada dikatakan tidak ada.
Itu dua-duanya hoax samanya.
Maka kemarin Bang Ruhut ini mau kepleset ini.
Pas ke
Pembentukan Bravo 5.
Ngomong ke wartawan tuh, Gubernur Sumatera Barat mendukung Pak Jokowi dua periode.
Ternyata bukan, diklarifikasi.
Mendukung program sampai 2019.
Tapi pilihan kami nanti berbeda gitu.
Udah diomongin, ditulis bang di koran.
Di Suara Pembaruan hari ini. Sekarang gini.
Apa yang terjadi?
Bukan contoh Sumatera Barat dulu.
Sumatera Barat dulu.
Biar kau enak hidup ini anak tangga satu-satu.
Biar ku ceritakan.
Semua. Oke.
Deddy Mizwar.
Enggak, enggak.
Taunya sekarang tim sukses.
Tuan Guru Bajang.
Enggak, enggak, enggak.
Taunya sekarang bersama kami.
Enggak, enggak.
Sekarang tim sukses kita untuk Jawa Timur.
Begitu yang lain-lain.
Termasuk Sumatera Barat.
Karena itu yang aku katakan.
Beliau mengucapkan itu.
Kita boleh bicara kita orang partai.
Inilah bedanya Pak Jokowi.
Dengan yang lain.
Termasuk Pak Prabowo.
Pak Jokowi itu sahabat rakyat dan bapak rakyat.
Ini semua punya partai.
Tapi melihat kerja keras, kerja ikhlas.
Tunggu dulu bos ya.
Kerja dari hati yang paling baik dan kerja tuntas.
Apa yang terjadi?
Mereka lupa dengan partainya.
Melihat kenegarawanan Jokowi.
Semua sekarang mau dukung Jokowi.
Yang kita mesti ulas ini dulu.
Ini jagonya Mustafa dialih-alihkan.
Udah tenang.
Misalnya jadi enggak.
Ini pengamat kita dulu dong.
Setengah menit aja.
saya tidak mendukung pak jokowi untuk dua ribu sembilan belas
Merasa ketipu nggak?
Sekarang aku mau tanya.
Sudah kejadian nggak?
Tenang aja lah. Terjadi pada Pak Prabowo.
Enggak.
Enggak.
Ini itu yang gua bilang dari tadi.
Kasih contoh soal salah.
Ini kita undang pengamat.
Ini generasi muda yang hebat.
Apa yang dia katakan itulah sekarang ada di rakyat.
Apalagi mereka akui.
Ya, nggak mengira menipu.
Tapi tetap ingat itu.
Ratna Sarumpaet sahabat kalian loh.
Yang aneh, lihat waktu pertama.
Dia melakukan kebohongan.
Belum tahu, Bang.
Belum tahu kalau bohong. Bukan.
Ya iyalah, belum tahu bohong lah.
Belum tahu bohong.
Itu simbol itu Pak Jokowi.
Termasuk yang rencana hari ini Ferdinand Huta Barat, Hutahaean.
Nggak berani datang.
Itu yang saya mau.
Jadi apa yang dikatakan pengamat ini benar sekali.
Itu juga rakyat.
Waktu mendengar marah-marah.
Taunya merasa dibohongi.
Habis Ratna Sarumpaet dijadiin pergedel.
Itu yang dibilang.
Ini ada desain orang macam-macam.
Bisa dong menilai itu.
Karena sebagai seorang kawan.
Kasihan tuh Ratna tuh sekarang.
Seperti layang-layang putus.
Nggak ada lagi yang megang talinya yang selama ini.
Ada yang pegang.
Itulah yang dikatakan.
Ada setan yang membisikkan saya.
Kan itu kan.
Tapi berdiri sendiri nggak?
Kalau menurut Bang Ruhut?
Soal Ratna Sarumpait ini.
Dia sendiri atau enggak?
Tanyakan kepada rumput yang bergoyang.
Ini yang bikin mereka pusing sekarang.
Tolong jangan korbankan Ratna Sarumpait.
Ini hanya memberi contoh gini.
Udah begini bisa dikibulin.
Apalagi nanti memimpin negara yang lebih besar ini.
Kalau Anda bilang jangan korbankan Ratna Sarumpait.
Berarti ada di atasnya dong?
Kita komentari sekarang.
Sekarang bagian kita, Bang.
Jadi kata-kata si cantik jelita namanya Ratna Sarumpaet.
Seperti yang putus. Belaganya
Kejam banget padahal dulu.
Mengatakan Ratna Sarumpaet itu seperti layang-layang putus.
Jadi seperti kita tidak pedulikan.
Sekarang saya kasih contoh.
Wali Kota Pasuruan.
Itu tim sesnya Pak Jokowi Ma'ruf.
Itu juga seperti layang putus.
Nggak dibela sama Jokowi Ma'ruf.
Yang sifat tim seperti itu.
Kalau bermasalah dibuang.
Maka oleh Pak Prabowo langsung dipecat itu.
Semua partai politik.
Ini partai politik kan?
Dia tim sukses.
Semua partai politik.
Apabila ada kadernya.
Kasihan nih Ratna.
Siapinlah lawyernya, bos.
Kalau yang Wali Kota Pasuruan dibela nggak?
Partainya apa?
Pasti udah siapin tim.
Aku ini orangnya selalu pasti-pasti aja.
Udah itu bos ya.
Jangan dikaitkan dengan tim sukses.
Dikaitkan tim sukses nggak?
Kalau kalian itu sudah banyak malunya, Bos. Lah, tadi.
Udah banyak malunya.
Itu bukan kami.
Kami nggak terlibat.
Kan begitu kan?
Neno bukan kami.
Alisera bukan kami.
Ratna bukan kami.
Rocky Gerung bukan kami.
Tapi akhirnya apa?
Tim sukses sekarang.
Nanti ditutup lagi dengan kebohongan.
Tutup lagi dengan kebohongan.
Akhirnya itu yang aku bilang.
Sepintar-pintar tupai meloncat.
Akhirnya jatuh juga.
Itulah Ratna Sarumpait.
Oke, Mas Adi.
tadi kelarinasi dulu
Karena kakak saya itu kemarin.
Adalah juru bicara tagar itu.
Cuma sekarang saya suruh mundur ya.
karena saya ikut gabung dengan tim ses
Karena kalau tidak gabung dengan tim ses.
Polisi akan menghadang.
Jadi abang jangan menjelekan.
Jangan menghina polisi.
Kalau ini tidak gabung dengan tim ses,
Itu deklarasi tagar.
Dibubarkan sama polisi.
atau gabung dengan tim ses
Tagar itu benar nggak?
Ngapain mesti takut dibubarkan polisi?
Katakanlah kebenaran itu.
Langit boleh runtuh.
Selama saya membela kebenaran.
Itu baru mantap.
Saya ke Mas Adi dulu.
Saya ke Mas Adi.
Kita sudah mendengar ya.
Kira-kira ini memang narasi yang terbangun sehari-hari.
Bagaimanapun oleh para politikus.
Jokowi Maruf dan juga Prabowo Sandi.
Tapi apakah memang mereka memanfaatkan apa ya?
Ingatan pendek publik.
Sehingga dengan mudah membangun narasi.
Dimasukkan lagi yang lain.
Dimasukkan lagi yang lain.
Terus begitu menumpuk.
Dimainkan itu semua.
Tapi apa pun motif Mbak Ratna bikin hoax begitu.
Ini mesin politik dua kandidat sudah bergerak.
Bukan hanya di level udara dan darat.
Di medsos, wah, tawuran opininya sudah tidak terkonsolidasi.
Artinya kemarin kira-kira buat test case bagus ya?
Jadi dalam tanda kutip cebong dan kampretnya ini sudah mulai hidup kembali.
Dan relatively sekarang sudah mulai berimbang.
Kalau dulu agak sedikit kurang berimbang.
Pak Prabowo dan teman teman agak sedikit mendominasi.
Tapi belakangan memang di mana ada cebong pasti ada kampret.
Narasinya sudah jelas.
Secara normatifly memang kita harus akui.
Bahwa propaganda itu adalah pesan politik.
Yang
Sengaja ingin untuk merubah pikiran dan tindakan politik seseorang.
Narasi yang dibangun itu tidak objektif.
Dia manipulatif menyampaikan sesuatu yang itu bisa mengaduk ngaduk perasaan rakyat.
Itu naratifnya begitu.
Yang disebut dengan propaganda.
Maka muncul istilah yang disebut dengan name calling.
Sebagai bagian dari teknik propaganda apa?
Satu sebutan buruk kepada kandidat lawan yang memang disasar.
Misalnya ketika kemudian Mbak Ratna menyebarkan hoax.
Sebelum ada klarifikasi.
Oh, negara ini tidak hadir.
Itu sejenis name calling.
Yang bisa disematkan kepada kelompok yang ingin disasar.
Ini secara normatif ya, Bang Narang.
Bukan soal apa.
Inilah yang kemudian memang harus dijelaskan kepada publik.
Secara normatif apa pun yang terjadi.
Memang arah mata anginnya agak kurang menguntungkan kepada Pak Prabowo.
Tergantung memang ke depan bagaimana Pak Prabowo dan tim.
untuk kali ini ya masih dinamis karena memang kan
Tergantung apakah mampu membalikan fakta yang sedang berkembang.
Recovery issue lah kira-kira begitu.
Dengan isu isu yang lebih masuk akal dan rasional.
Itu yang kemudian ingin kita tegaskan kepada publik.
Bahwa karena dari sudut pandang mana pun.
Ini memang tidak terjadi alamiah, Mbak.
Tergantung bagaimana Bang Nara, timnya Prabowo yang lain.
Mampu meng cover isu yang memang agak kurang berkenan mereka ini belakangan.
Karena suka nggak suka.
Tim seberat Barcelona sering kena badai.
Tapi dia mampu di akhir-akhir.
Mungkin plus minus ditambahan waktu 3 menit, 4 menit.
Kira-kira begitu Bang. Tapi
Kami sudah mulai mampu.
Karena ini kawan yang gitu-gitu dia nggak terlibat.
Sekarang dia yang ditampilkan.
Karena kalau yang lain itu ditampilkan.
Kursi kan yang kelima.
Kalau ini enggak lah.
Dia memang enggak.
jadi ya enggak ada yang ngomong
Apakah memang benar di zaman yang maju ini?
Justru kita masyarakat agak sulit membedakan.
Mana yang kebenaran, mana yang kebohongan.
Nanti dijawab Mas Adi ya.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kita semua masih membahas soal dugaan propaganda dari kebohongan.
Yang kemudian diakui oleh seorang Ratna Sarumpait.
Dua pihak ini sudah mengaku memang tidak ada propaganda.
Tapi saya ke Mas Adi sekarang.
Mas Adi, bagaimanapun apakah memang benar
Bahwa saat ini sudah semakin sulit untuk melihat.
Mana yang kebenaran, kemudian mana yang kebohongan.
Karena semuanya tampak begitu solid.
Tampak begitu valid ya dalam tanda kutip.
Benar bohong sekarang itu menjadi sebuah selera.
Bukan soal objektivitas, Mbak Putri.
Misalnya jelas ini Mbak Ratna sudah melakukan hoax.
Tapi ada saja narasi narasi yang di belakang untuk coba dibangun.
Sebagai bagian dari counter opini yang sedang berkembang.
Orang masih banyak yang tidak percaya.
Mbak Ratna yang jagoan.
Sama Pak Luhut aja bisa ngelawan.
Ini kok secara jujur mengakui dia melakukan kebohongan dan terbuka.
Itu seakan akan.
Sesuatu yang pasti.
Untuk sesuatu yang
Sudah tahu resikonya apa gitu ya.
Orang menduganya ini pasti ada sesuatu yang kuat di belakang Mbak Ratna.
Yang melakukan pressure.
Tindakan tindakan yang mungkin dia tidak bisa kendalikan.
Makanya muncul istilah setan itu semakin melengkapi dugaan dugaan itu.
Itulah yang kemudian saya baca.
Anehnya sekarang mau terpelajar atau tidak.
Buruk dan baik menjadi sebuah selera.
Bukan tingkat objektivitas.
Bukan apa yang terjadi.
Tapi narasi narasi yang dibangun di belakang.
Apakah sesuai dengan selera kita atau tidak.
Dan main sekarang mainstreamnya adalah bukan hanya media mainstream seperti CNN dan yang lain.
Tapi di medsos mainnya.
Kuat kuatan di situ.
Inilah yang saya kira di banyak kampus, di kelas saya juga berdiskusi tentang ini.
Mahasiswa juga banyak yang nggak percaya.
Bahwa Mbak Ratna ini melakukan suatu kecerobohan yang sangat luar biasa.
Mesti mereka mencari bukti bahwa ini tidak benar.
Inilah yang kemudian saya menebalkan.
Bahwa soal baik dan benar di politik kita.
Menjadi hanya sebatas sebuah.
Bukan soal sesuatu yang memang ingin dicari kebenaran.
Dan kebenaran yang hakiki hanya di dunia kampus, di dunia akademis, mungkin di agama.
Di politik menjadi samar samar gitu loh.
Bang Tova, kalau misalnya ini kemudian terus bergulir dan menjadi analisis yang semakin liar.
Semua orang pasti menunjuk akan ke Prabowo Sandi.
Pasti menunjuk itu.
Dan itu akan sangat sangat merugikan.
Apa yang akan dilakukan sekarang?
Jadi ada seorang menteri zaman Nazi namanya Joseph Goebbels.
Dialah yang kemudian membentuk.
Namanya apa disebut menteri propaganda.
Karena memang dia jagonya.
Dia membuat kebohongan-kebohongan.
Memerintahkan pasukan Nazi.
Untuk membuat kebohongan terhadap orang Yahudi.
Sehingga orang Yahudi ini menjadi korban.
Atas upaya propaganda yang dilakukan oleh Joseph Goebbels.
Maka muncul istilah.
Kalau kebohongannya diulang-ulang.
Maka orang akan percaya bahwa itu benar.
Maka orang Yahudi kemudian diusir di mana-mana.
Ngumpul di Palestina sampai sekarang.
Menjadi masalah yang rumit sekali.
Sama dengan ini.
Waktu si Ratna si cantik jelita itu belum ketahuan bohongnya.
Narasinya masih imbang.
Saya paling wahid di Indonesia ini.
Lalu Prabowo menjadi pihak yang paling tertuduh.
Padahal ini sebuah kebohongan.
Belum tentu ini belum terbukti juga.
Tapi ini kalau diulang-ulang sampai nanti pemilu.
sampai april dua ribu sembilan belas
Orang akan percaya sesuai dengan teori Joseph Goebbels.
Bahwa kalau kebohongan diulang-ulang.
Orang percaya bahwa Prabowo itu menyeting ini semua.
Ini tampaknya memang sudah ada pihak tertentu.
Saya nggak tahu siapa.
Saya tidak menuduh mana pun.
Yang merancang ini supaya Prabowo.
Lawan kan banyak.
Lawan itu tidak ini aja.
Ada pihak-pihak yang diuntungkan oleh kekuasaan.
Jadi tidak harus petahana.
Tapi pihak-pihak yang diuntungkan oleh kekuasaan.
Yang ketiga soal benar dan batil dan hak.
Itu di Al-Quran, mohon maaf saya tidak menggurui ya.
Al-Baqarah 42, Bang.
Saya belajar hukum Islam.
Jangan campur adukkan antara yang hak dan yang batil.
Jangan tutupi kebenaran.
Padahal kamu mengetahui.
Ini Allah yang bilang ya.
Dan ini terbukti sekarang.
Yang benar, yang salah, hak dan batil ini dicampur adukkan.
Supaya situasi pemilu ini menjadi kacau balau.
Kan dan itu yang memang terjadi, Bang Nara.
Saya yakin sekali ini ada yang rancang.
Siapa yang mencampur adukan?
Ada pihak tertentu.
Saya tidak menunjuk orang.
Tapi ini dugaan.
Ini kemungkinan yang diinginkan.
Pihak Anda sama sekali tidak melakukan itu juga?
Mungkin orang telanjang itu sangat berisiko sekali.
Yang saya khawatirkan adalah nanti ada pihak lain.
Pihak ketiga yang tepuk tangan.
Tapi ini dibuat berkelahi dua-duanya.
Sehingga nanti ada dugaan.
Jangan-jangan nanti ada curiga lagi.
Ini Pak Jokowi yang rancang.
Jangan-jangan timnya Pak Jokowi yang rancang.
Nanti ada juga seperti itu.
Di belakang nanti.
Seperti itu yang diinginkan.
Supaya kita berkelahi.
Pemilu kemudian kacau, mungkin diundur dan
Itulah perancang-perancang yang saya tidak tahu nih.
Golongan yang silent, yang gelap, yang invisible man.
Kita nggak ngerti siapa mereka.
Tapi saya yakin Bang Ruhut akan bijaksana.
Wise menjawab pertanyaan ini.
Jadi saya begini aja lah.
Kalau sahabat saya Mustafa.
Ini dia ahli pidana loh.
Tapi saya ingin mengatakan.
Ini sudah terjadi.
Kita negara hukum.
saya begitu saja
Daripada kita aduh cari pembenaran terus. Setuju.
Hukum itu milik kita semua.
Ya itulah saya kasih contoh.
Ahok sudah minta maaf hukum.
Oh, kami dibohongi.
Oleh Ratna Sarumpait.
Oh, nggak bisa.
Kita negara hukum.
Polisi kita sudah bekerja.
Yang selama ini aneh-aneh.
Dia nggak ikut aneh-aneh itu.
Ini indra keenamnya hebat.
Yang aneh-aneh itu.
Kalau misalnya mau dilihat.
Seorang Mustafa Narawan.
Saya belajar di beliau.
Seseorang yang bisa dipidana adalah satu pelaku.
Yang menyuruh dan yang ikut serta.
Dan antara pelaku dan turut serta ini beda.
Nah, Beda-beda tipis hukumannya.
Jadi sudahlah.
Pak Amin Rais sudah dipanggil.
Karena nanti jangan sampai dua kali enggak.
Tahunya upaya paksa, Bapak apa pun tokoh.
Putri Pak Amin Rais.
Kalau dipanggil datang.
Ferdinand Hutahaean.
Fadli Zon, datang kau.
Wah, saya wakil ketua DPR.
Personal.
pertonaan kayaknya ferdinand
Semua nih enggak. Yang
Yang rame-rame itulah.
Termasuk Pak Prabowo.
Ya, nanti kalau dipanggil datang juga.
Kalau bagian Pak Ferdinand agak kencang suaranya.
Sandi juga ya.
Kita kan negara hukum.
Sandi malah melaporkan dia.
Tapi kan memang ada kemudian 17 nama yang dilaporkan itu.
Dan sekarang sudah mulai ada proses.
Apa yang dilakukan oleh tim Prabowo Sandi?
Apakah menyiapkan lawyer?
Karena saya yakin Pak Prabowo pasti memang.
Mengerti hukum, taat hukum.
Pasti Pak Prabowo sendiri juga akan ketika dipanggil pasti akan datang.
Bagaimana dengan yang lain-lain?
Yang melaporkan ini juga kawan-kawan saya juga.
Farhat Abbas kawan saya sejak muda.
Melaporkan berapa orang itu 17 orang.
Mas Saur, kawan saya juga sesama-sama sering di televisi ketemu.
Saya nggak tahu beliau laporkan nggak ya?
Jadi saya sampai hari ini saya belum update ya.
Karena saya keliling ke berbagai kota.
jadi saya belum update
Nanti besok insya Allah saya akan ketemu.
Apa yang dilakukan.
Sampai hari ini saya belum update betul.
Saya baru mendarat juga bersama beliau.
Belum ada dari luar kota.
Jadi belum tahu.
Tapi insya Allah kita hadapi dengan gentle lah. Ini.
Yang salah pasti tidak akan dilakukan lah.
Tidak mungkin sebesar Pak Prabowo, Pak Fadlizon, Pak Amin Rais, Hanum Rais.
Dicintai emak-emak se-Indonesia.
Tapi aku dengar sekarang gara-gara itu emak-emak jadi kurang.
Jadi diganti ibu-ibu.
Kalau saya terakhir.
Tentu kita tidak ingin seperti keledai.
Jatuh di lubang yang sama.
Satu periode aja berarti ya.
Maksud saya cukup Mbak Ratna nih yang sudah melakukan.
Jangan korbankan pendukung yang lain.
Yang lain memang harus stop.
Kita ingat kampanye damai sudah kita.
Ya udah kita tanda tangani.
Jadi stop lah.
Dan tentu saja Bang Nara.
Susu yang sudah tumpah ini tidak mungkin kita tanggung terus menerus.
Kunci di sebelah hanya Bang Ruhut saja.
Kalau Bang Ruhut ini adem, semua adem.
Terima kasih, Bang Ruhut.
Terima kasih banyak, Mas Adi.
Terima kasih banyak malam hari ini.
Kasih, Put. Iya.
Dan kebohongan dengan tujuan tertentu adalah yang terburuk.
Tapi sekaligus paling menguntungkan.
Begitu yang pernah diungkap Finley Peter Dunne.
Penulis asal Amerika Serikat.
Semoga ini tidak menjadi justifikasi untuk meraih tujuan tanpa landasan kejujuran.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.